Masa pandemi merombak semua industri dan juga menjadi kesempatan bagi sebagian pengusaha meraup keuntungan.
Dan pada tahun ini peringkat orang terkaya di Indonesia dan juga dunia juga ikut terombak.
Dan inilah daftar 5 orang terkaya sedunia dan juga 5 daftar orang terkaya di Indonesia.
Mari kita lihat bersama.
Yang pertama adalah Budi Hartono dan juga Michael Hartono.
Robert Budi Hartono dan juga kakaknya Michael Hartono di masa pandemi ini.
Mereka masih bertahan menjadi dua orang terkaya di Indonesia dengan kekayaan senilai 38,8 miliar dolar Amerika Serikat atau 550 triliun rupiah.
Dan kini sebagian besar kekayaan kakak beradik ini didapatkan dari sektor bisnis perbankannya.
Yakni Bank Sentral Asia atau BCA ya, kita tidak asing lagi.
Dan keduanya juga merupakan anak dari pendiri perusahaan Djarum, yaitu Oei Guan.
Dan bisnis usaha lainnya yang juga menopang Djarum adalah industri.
ini adalah industri tembakau yakni rokok
Sementara generasi mudanya juga mendirikan GDP Venture yang merupakan perusahaan capital venture untuk startup.
Dan mereka juga menyuntikkan dana ke beberapa perusahaan seperti Kaskus, Blibli, dan juga Gojek.
Dan tentunya masih ada startup lainnya.
Oke, mari kita lihat bagaimana dengan peringkat kedua, Wijaya Family.
Dan berikutnya ini Wijaya Family yang berhasil bertahan di urutan kedua adalah keluarga pemilik grup Sinarmas.
Nah, memang ini berhasil menambah kekayaannya pada masa pandemi sebanyak 2,3 miliar dolar Amerika Serikat.
Dan menjadi 11,9 miliar dolar Amerika Serikat atau sekitar 167,7 triliun rupiah.
Dan Sinarmas, Anda juga pasti tidak asing lagi, kekayaan mereka juga terus bertambah.
Selain melakukan inovasi, banyak industri Sinarmas berbasis industrial.
Dan tentunya pengesahan Undang-Undang Omnibus Law juga menjadi sentimen.
Yang positif untuk sektor industrial mereka dari industri properti, energi, hingga pangan.
Dan mari kita lihat bagaimana yang ketiga adalah Prajogo Pangestu.
Kekayaannya sudah mencapai 6 miliar dolar Amerika Serikat.
Dia memulai bisnisnya di bidang perkayuan.
Ini seperti Pak Jokowi ya, Pak Jokowi juga memulai bisnisnya dari bisnis kayu.
Dan pada akhir tahun 1970-an, dan saat ini kekayaannya juga tercatat
Berjumlah 6 miliar dolar Amerika Serikat atau 85 triliun rupiah.
Dan perusahaannya yaitu PT Barito Pacific Timber.
Sudah go public atau IPO pada tahun 1993 dan berganti nama menjadi Barito Pacific.
Setelah mengurangi bisnis kayunya pada tahun 2000.
Dia juga langsung menyebar guritanya ke beberapa sektor bisnis lainnya.
Dan mari kita lihat bagaimana dengan peringkat keempat adalah Anthony Salim.
Posisi keempat ini ditempati.
Oleh Salim Family atau Salim Group yang mengalami.
Peningkatan kekayaan menjadi 5,9 miliar dolar Amerika Serikat atau 84 triliun.
Sebelumnya mereka mempunyai kekayaan sekitar 5,5 miliar dolar Amerika Serikat atau setara 78 triliun.
Dan salah satu produk Salim Group yang mungkin kita semua pernah makan adalah Indofood ya.
Dan produk Indofood ini juga sudah mendunia seperti Indomie.
Sampai banyak sekali food blogger dari mancanegara juga pernah tidak lupa dengan Indomie dan selalu membuat reviewnya.
Dan selain itu Salim Group sebelumnya juga adalah pemilik saham Bank BCA yang saat ini sudah menjadi milik Djarum Group.
Oke, mari kita lihat yang kelima.
Adalah Sri Prakash Lohia, dan Anda juga bisa melihat mereka juga menghasilkan banyak kekayaan dengan memproduksi petrokimia dan juga tekstil.
Dan kekayaan Lohia sebesar 5,6 miliar dolar Amerika Serikat atau sekitar 80 triliun rupiah.
Dan pada tahun 1970-an, Lohia dan ayahnya juga pindah dari India ke Indonesia.
Di mana mereka mendirikan Indorama sebagai perusahaan petrokimia dan juga tekstil dari Indonesia.
kita lihat bagaimana dengan orang terkaya di dunia dan ini adalah top lima richest in the world

Richest in the world. Yang pertama, tidak asing lagi, Jeff.
dia mendirikan raksasa e commerce amazon pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh empat dari garasi rumahnya
bisa anda bayangkan ya dari garasinya sekarang sudah di seluruh dunia
Bisa Anda bayangkan ya, dari garasinya sekarang sudah di seluruh dunia.
Kita bisa memakai Amazon dan kekayaannya kini sebesar 182,2 miliar dolar Amerika.

Ini cukup banyak sebagai startup.
Dan ia juga adalah orang terkaya di dunia selama 3 tahun berturut-turut.
Meskipun telah memberikan saham Amazon senilai 36 miliar dolar Amerika Serikat atau 511,11 triliun kepada mantan istrinya, Mackenzie Bezos.
Sebagai bagian dari penyelesaian perceraian mereka pada tahun 2000.
Dan Amazon pun telah menjadi sorotan di tengah pandemi.
Antara Maret dan juga April 2020, Amazon mengatakan telah, kita juga bisa melihat mereka juga memperkerjakan 175 ribu pekerja penuh.
Dan juga paruh waktu untuk membantu memenuhi permintaan yang meningkat.
Dari konsumen yang tinggal di rumah dan juga berbelanja secara daring.
Oke, mari kita lihat bagaimana dengan peringkat yang kedua. Inilah Bernard Arnault dan juga keluarganya.
Dan mungkin kita semua juga pernah tahu kalau misalnya mereka.
Adalah pengusaha miliarder Prancis dan juga kolektor seni.
Dia adalah ketua dan juga kepala eksekutif LVMH.
Perusahaan barang mewah terbesar di dunia.
Dan kekayaannya Arnold kini senilai 14,3 miliar dolar Amerika Serikat atau 2.077 triliun rupiah.
Dan pada November 2019, LVMH juga mencapai kesepakatannya untuk membeli perhiasan Amerika.
Seharga 16,2 miliar dolar Amerika Serikat.
Yang diyakini sebagai akuisisi merek mewah terbesar yang pernah ada.
Dan grup LVMH juga memang sangat tajam untuk memilih brand barang yang bisa menjadi brand mewah.
Dan diminati oleh para elit.
Bukan hanya brand seperti Louis Vuitton atau Hennessy.
Mereka juga punya hampir 80 luxury brand dari fashion sampai perhotelan.
Dan sepertinya masa pandemi ini sektor barang mewah tidak terlalu terpukul.
Dan karena kebijakan lockdown.
Banyak sekali konsumen dari Tiongkok tidak bisa ke Eropa.
Dan mereka juga langsung mendirikan flagship store-nya di Tiongkok.
Dan penjualannya malah meningkat.
Oke, mari kita lihat peringkat ketiga adalah Elon Musk.
Elon Musk bekerja untuk merevolusi transportasi baik di bumi.
Melalui pembuatan mobil listrik Tesla dan juga di luar angkasa.
Melalui produser roket SpaceX pada 8 Desember.

Bahkan memperkirakan kekayaannya sudah mencapai 144,1 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau 2.046 triliun rupiah.
Dan di Mei tahun ini, Musk juga baru saja mengumumkan kelahiran putra keenamnya.
Dan namanya juga cukup unik.
Ini kalau misalnya kita bacanya X Æ A.
Dan itu adalah cara menyebut anaknya ya.
Dan ini adalah anak keenamnya.
Jadi generasi penerus Elon Musk sepertinya sudah aman.
Dan Elon Musk juga menduduki peringkat pertama dalam daftar Forbes sebagai Most Innovative Leaders tahun 2019.
Bisa terlihat dari nama anaknya yang juga sangat inovatif.
Dan sebelumnya ia juga sempat menduduki peringkat orang terkaya kedua di dunia.
Di belakang Jeff Bezos.
Tapi saat ini dia menjadi peringkat ketiga.
Yayasan amal swasta terbesar di dunia.
Dan kini kekayaan Bill Gates telah mencapai 118,8 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau 1.686 triliun rupiah.
Oke, mari kita lihat bagaimana dengan peringkat kelima.
Ini sudah tidak asing lagi tentunya.
Kekayaannya sudah mencapai 100,5 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau setara 1.426 triliun rupiah.
Dan Mark Zuckerberg ini adalah salah satu orang terkaya dan juga termuda di dunia.
Tentunya kisahnya juga menjadi inspirasi dan juga motivasi anak-anak milenial ya.
Oke, dan berikut demikian adalah 5 daftar orang terkaya di Indonesia dan juga di dunia.